Lebih pegawai dan perawat Rumah Sakit Marta Friska Brian.
Menggelar aksi unjuk rasa dengan mengenakan seragam kerja.
Dalam aksinya, mereka mengusung spanduk.
Meminta bantuan pada Presiden Joko Widodo dan Menteri Kesehatan.
Para pegawai dan perawat memprotes pemutusan hubungan kerja.
Orang pegawai dan perawat yang dilakukan manajemen rumah sakit.
Pada akhir bulan Juli 2000.
PHK dengan alasan minimnya pasien di masa pandemi COVID-19.
Dituding hanya alasan manajemen rumah sakit.
Para pegawai dan perawat Rumah Sakit Marta Friska Brian.
Juga menuntut pembayaran gaji bulan Maret hingga Juli.
Yang belum mereka terima penuh.
Termasuk pembayaran gaji yang dicicil.
Sejak karyawan dirumahkan bergilir mulai 21 Oktober tahun lalu.
Ditambah pembayaran sejumlah hak normatif.
Dari sisa tunjangan hari raya serta upah lembur.
Saat hari besar agama dan hari libur nasional.
Kami tidak terima.
Bulan 4 kami tidak digaji, tapi yang di dalam bekerja dibayar full satu bulan.
PHK kami secara sepihak, tidak pemberitahuan.
Kami langsung dikeluarkan surat.
Saya kurang lebih 23 tahun di sini mengabdi.
Aksi unjuk rasa dilakukan dengan dialog perwakilan pegawai.
Dengan pihak manajemen Rumah Sakit Marta Friska.
Hingga berita ini diturunkan, pihak manajemen rumah sakit.
Belum berkenan memberikan keterangan.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.